Ibu-ibu.
Ya, siap, Mbak.
Satu, dua, goyang. Iya. Baik.
Goyangin pundak ibu-ibu.
Buka. Muter.
Udah gitu, begini, Bu.
Terus kaki kirinya naik, tepok.
Udah, kaki kirinya taruh lagi.
Kecap.
Eh, kalian kenapa sih?
Kenapa sih kalian berdua itu?
Kan sudah kubilang.
Kalian kan muridku yang terbaik.
Kalian bantulah aku dulu.
Tapi maaf nih, Pak.
Pak Togar kan pasti kenal banyak orang yang jago ngedance.
Kenapa harus kita yang ngajarin, Pak?
Macam mana sih kau?
Kau kan sudah teruji dua-duanya kemarin lomba dance Bantu.
Kalian kan menang.
Ini ibu-ibu minta tolong sama aku untuk melatih mereka.
Makanya kalian ku minta sebagai pelatihnya.
Ayo tolonglah sekali ini aja.
Latihannya pun cuma sekali.
Ya tapi kan Pak Togar tahu kalau saya nggak suka ngedance.
Tapi aku kan suka.
Ini kalian bantu ini, tahu nggak?
Ini baik orang bantu orang tua.
Macam mana sih?
Biasa botol kecap orang pemales, Pak.
Kau yang rajin kau.
Kau tunjukkan biar orang tahu semua.
Kau bisa gitu loh.
Macam mana sih kau ini?
Bukan permasalahannya kayak gitu.
Tapi kan permasalahannya saya nggak suka ngedance.
Macam mana sih?
Kan gara-gara lu tuh Pak Togar kayak gitu.
Sekali aja.
sudah deh pak togar
Udah deh Pak Togar, kalau emang mereka nggak mau ngajarin kita-kita, lebih baik
Kita pulang aja ya kan, ibu-ibu? Yuk, yuk.
Murid saya yang terbaik ini.
Sebab latihan mau ya?
Mau, lihat tuh mukanya.
Tuh kan dia nggak mau kan?
Biar Pak Togar tidur di luar.
Orang dia mau kan.
Gak mau dia.
Kau jangan melapor terus kau ini.
nggak mau dia
Kau lihat.
Kan? Mau, mau kan?
Mau. Mau. Udah deh, lapor aja ke Bu Togar. Yuk, yuk, yuk, lapor aja, lapor aja, lapor. Kau dikit-dikit lapor, mau ya, mau ya. Udah lapor.
Aja yuk.
kau lihat mulutnya
mau mau kan
udah udah sampe aku mau yang itu

elang cara udah
Ale lihat toh, beta punya keyakinan malam ini.
Selamat jadi pemenang. Terus mau apa lo sekarang?
Beta mau berdamai. Wow, asli. Akhirnya adem juga, brother. Beta.
Minta maaf ya. Tapi beta masih punya satu permintaan lagi.
Sebenarnya beta mau minta maaf dan berdamai sama Rifki.
Beta pengen ale bantu beta untuk penuhi beta punya keinginan itu.
Oh, akhirnya IPS bersatu lagi.
Baik, teman-teman semua, sekarang kedaulatan negara IPS harus bersatu lagi.
Siap ya, Ibu?
Satu, dua, goyang. Iya. Baik.
Goyangin pundak ibu-ibu.
Udah gitu, begini, Bu.
Terus kaki kirinya naik, tepok.
Kaki kirinya taruh lagi.
itu dulu ya
Ini baru keren.
Ya udah kita mulai aja.
Kita pakai musik yang kemarin aja.
Bentar, bentar Pak Togar.
Gimana kalau latihannya kita bagi menjadi dua bagian aja?
Yang sebelah sini sama Mbak Cantik, yang sebelah sini sama Mas Ganteng.
Ah, ada-ada aja ibu ini.
Ya, setuju nggak?
Itu bener, Pak.
Kalau saya sendiri kan ntar saya capek, jadi nggak fokus gitu.
Ya udah deh. Ibu-ibu ya. Ya.
Berarti kau Rifki, jangan kau bengong.
Kau juga Melati.
Setuju banget, Pak. Biar cepat.
Semangat, semangat, coba.
Saya nyalakan musik ya, saya nyalakan musik.
Satu, dua, kalau udah mau tiga harus gerakan itu. Ini.
Jangan lemas dong, agak-agak macam mana gitu.
Ini mau juara satu enggak? Mau.
Satu, dua, tiga.
Hai, botol kecap.
tinggal seperti ini uk strongest
silahkan kita berjalan
oke ya udah
masih ga ada ayam ayam nah jadi oke temen temen
nanti kita lagi pelukin deh
oh gimana bark
faya ya bagus sih
Capek juga ya.
Tapi udah paham tadi kan?
Apanya itu lu?
Jadi kalau tangannya jangan setengah.
Gerakkan badan itu.
Kakinya pun kalau ngelipat.
Nanti nggak balik dia.
Jadi lipat dulu.
Tak, ikutin ya murid saya tadi.
Mereka berdua tuh ya.
Kamu Mas ganteng.
Serasi banget.
Lucu banget.
Kita doain mereka berjodoh ya berdua.
Mereka ini masih sekolah.
Masih perlu menuntut ilmu.
Biar cerdas nantinya.
Iri tuh Pak Togar tuh. Ayo kita lapor.
Bukan masalah cocok.
Ini cerewet kali si tante ini.
Udah dikasih guru ngajar.
Juga.
Bukan apa-apa, kan mereka masih belajar.
Masih menuntut ilmu.
Macam mana sih?
Kita semua harus doain mereka.
supaya mereka berjodoh
Ya udah, ibu-ibu, Pak Togar.
Pulang dulu ya, kan udah selesai.
Semoga ibu-ibu menang ya.
Kok buru-buru banget sih?
Nggak makan dulu.
Enggak, Pak, ntar makan di rumah.

Makasih ya, Mbak Cantik.
Ya, makasih Mbak cantik.
Ya udah, hati-hati kau di jalan ya.
Makasih banyak ya, Mbak.
Ih, Mas gantengnya sendirian.
Loh, kok buru-buru?
Ya udah malem, Pak.
Ya udahlah, hati-hatilah ya.
Hati-hati di jalan.
Makasih ya, Mas Ganteng ya.
Iya. Duh, Rara pasti sakit hati banget nih.
awas aja pak davin
nggak angkat telepon rara
nggak angkat telepon rara
nggak angkat telepon rara
nggak angkat telepon rara
Pak.
Kita aja yang pacaran beneran.
Gak pernah tahu ngupload kayak gitu.
Ya sayang, ini kan buat misi kita.
Lagian tadi si Dewi tuh mohon-mohon.
Nanti dianggap gak serius.
Ya, Opa kepikiran sama kamu sebenarnya.
Rara sakit hati banget tahu pas liat Instagram.
Rara, kamu yang tenang ya sayang.
Lagian kan Opa udah janji.
Gak akan ngehianatin Rara.
Ih, awas aja loh.
Kalau sampai Opa Davin suka beneran sama Dewi.